Punya identitas apa-apa, jadi gimana kita mau percaya? Apa sebelum
Selain kakak kamu. Ya mana aku tahu lah. Ngapain sih aku pelajari sejarah orang yang nggak
Penting buat aku. Misterius banget sih si Mita itu. Heran. Beruntung banget sih si Mita. Semua orang kayaknya peduli banget sama
Pernah diajarin cara mijit yang manjur loh. Mau aku pijitin? Sini. Bisa.

Sekarang kamu datang ke rumah aku ya. Ada apa, Di? Tau gak sih? Jadi cewek gatel itu sekarang lagi mijitin Milo sambil

Dia tebar pesona mulu. Ah, oke, Di. Sekarang aku ke situ ya. Sialan. Masih dia tidur di sini. Kasian. Duh, gimana ya? Mil, Mil, pindah ke kamar kamu aja, Mil. Mil, bangun, Mil.
Tadi tuh aku cuma apa? Hah? Lu pikir gue nggak tahu lu mau ngapain, hah? Lu mau godain Milo, ya kan? Eh, lu dasar emang nggak punya harga diri, tau gak? Al. Kamu tuh apa-apaan sih, Al? Apa-apaan? Oh, Mil, kamu tuh nggak tahu ya? Dia itu mau godain kamu. Dia itu mau ngajak tidur bareng kamu.
Mbak, Mbak jangan sembarangan dong.
Saya nggak serendah itu.
Eh, diam lo.
Lu tuh emang perempuan murahan, tau gak?
Kalau gue tahu.
Lu bakal nusuk gue dari belakang.
Nyesel gue bantuin lu nyari bayi lu.
Kalau sampai kamu berani ninggalin aku.
Kamu tuh bakal nyesel.
Dia orangnya emang seperti itu.
Nggak apa-apa, Mil.
Apa pun yang akan kamu lakukan setelah ini,
Aku udah gak peduli lagi.
Dan mulai detik ini hubungan kita berakhir.
Mil, aku tuh gak main-main ya.
Dan aku akan ngebuktiin ucapan aku tadi.
Pokoknya kamu itu nggak boleh diambil siapa pun.
Kayak gini yang bikin aku semakin males berhubungan sama kamu.
Mil, kamu tuh udah janji, Mil.
Itu adalah janji terbodoh yang pernah aku buat.
Udahlah, anggap aja itu sebagai jebakan dari kamu.
Mil, kok kamu gitu sih?
Jangan-jangan kamu ada apa-apa sama dia. Mil, kamu tuh gak malu ya? Kamu tuh tahu gak sih dia siapa? Al, udah deh Al ya. Kamu
Gak usah ngambil kesimpulan sama sesuatu.
Kamu nggak tahu. Udah.

udah deh ale
kamu gak usah ngambil kesimpulan sama sesuatu yang kamu gak tau